Presiden Joko Widodo menghadiri peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia.
Dalam peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia kali ini, KPK sengaja mengundang perwakilan partai politik sebagai upaya pencegahan tindakan korupsi di ruang lingkup politik.
Presiden Jokowi tiba di gedung Bidakara Pancoran sekitar pukul 9 pagi dan disambut 5 pimpinan KPK.
Peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia ini juga menghadiri sejumlah ataupun dihadiri sejumlah menteri Kabinet Kerja dan petinggi partai politik.
Dikutip dari detik.com, dalam sambutannya Presiden Jokowi menekankan bahwa peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia ini menjadi momentum untuk mengevaluasi dan melanjutkan gerakan anti korupsi yang dilakukan institusi negara, civil society maupun masyarakat luas.
Bersamaan dengan peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia, KPK juga melelang barang-barang rampasan dari terpidana kasus korupsi.
Dari mulai kendaraan bermotor seperti Harley Davidson, jam tangan, ponsel, hingga pulpen.
Setidaknya ada 50 barang rampasan dari terpidana korupsi yang dilelang oleh KPK.
Barang-barang ini sebelumnya sudah dipajang di website lelang milik Direktorat Jenderal Kekayaan Negara Kementerian Keuangan.